Saudara, petugas Polres Metro Jakarta Pusat mengungkap peredaran jaringan narkotika di sejumlah kota di Sumatera dan Jabodetabek.
Dengan total barang bukti narkotika senilai 49,8 kg dalam kurun waktu 5 bulan terakhir.
Polisi menangkap total 85 tersangka sindikat narkotika ini.
Inilah detik-detik penangkapan peredaran narkotika jaringan Medan dan Palembang oleh Polres Metro Jakarta Pusat.
Petugas berhasil menyita narkotika di belakang sebuah mobil dan koper di dalam rumah kontrakan.
Selain narkotika, berbagai jenis, polisi juga menyita senjata api airsoft gun serta alat komunikasi.
Ditampilkan polisi saat rilis perkara.
Jaringan narkotika asal Medan dan Palembang. Kemudian dilakukan.
Dengan total sebanyak 12 tersangka.
Tidak hanya di Jakarta Pusat, Polres Tangerang Selatan juga menggerebek kamar apartemen di kawasan BSD Serpong.
Yang dijadikan laboratorium tempat pembuatan.
Pembuatan narkotika jenis tembakau sintetis.
Terbongkarnya jaringan ini berawal dari penangkapan dua orang tersangka berinisial AF dan MR di Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Dari para pelaku, polisi menyita tembakau sintetis seberat 2 kg.
Petugas kemudian menggeledah kamar apartemen yang dihuni oleh salah satu tersangka.
Di tempat ini, polisi menemukan alat produksi bahan baku.
Serta sintetis siap edar.
Polisi menjelaskan tempat produksi tembakau sintetis di salah satu kamar apartemen di kawasan BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Polisi juga menangkap tiga orang tersangka dengan peran yang berbeda.
Salah satunya berinisial MA yang berperan sebagai koki pembuatan sintetis.
Tadi sudah perwakilan daripada teman-teman melihat lokasi di unit apartemen tersebut.
Di mana di sana juga diketemukan bermacam bahan baku kimia, ya, cairan kimia, serbuk, serta alat-alat memasak, ya.
Alat memasak untuk memproduksi narkotika jenis tembakau sintetis.
Kemudian dari keterangan MA ya, yang bersangkutan.
Mendapat perintah dari seseorang dengan inisial D.